Sebentar, Be. Airnya masih dimasak.
Manis terus nanti gula, Be.
Ya udah kalau gitu jangan pakai gula.
Terserah lu aja dah.
Enak ya, Jack.
Pangkalan digeser ke sini.
Iya dong, ide gua.
Gue juga kali.
Apaan lo kemarin cuma ngopi doang.
Saya ketipu, Jak.
Madu yang kemarin saya beli.
Ternyata madu palsu.
Kagak usah pakai begitu begituan.
Yang penting mah usaha.
Berarti itu ada lagunya.
Nanti Nia di rumah aja ya.
Takut rewel lagi.
Bun Bun siapin makan siang buat Nia.
Ntar Aing suapin ya.
Sama sekalian mandiinnya juga.
Kalau makan yang bersih dong, Pak.
Masih sisa banyak begini.
Papa buru-buru, mah.
Sayang nih, tinggal satu suap lagi.
Gua sama Tisna yang pengen punya anak.
Ntar kayaknya mertua gue punya anak lagi.
Gua gak tahu.
Lu gak suka mertua lu kawin lagi?
Bukannya gue kagak suka.
Lu kayaknya gak suka mertua lu nikah lagi.
Lu bisa kualat lu.
Bakal masuk neraka.
Terus punggungnya disetrika.
Ditusuk pakai besi panas.
Boleh, boleh, boleh.
Oh iya, tahu, tahu, tahu, tahu.
Papa jalan dulu ya.
Loh, bajunya belum dikancingin.
Mama doain hari ini dagangan papa habis lagi ya.
Yaudah be.
Din jalan dulu ya.
airnya udah kecil
Airnya masih dimasak.
Manis terus nanti gula, Be.
Ya udah kalau gitu jangan pakai gula.
Terserah lu aja dah.
PHP apa, Pur?
PHP itu pemberi harapan.
Lo sih nggak serius.
Jadi dianya nggak mau.
Neng Citranya yang gak serius.
Kayaknya duluan mertua gua yang kawin daripada lu.
Kamu harus lebih giat lagi.
Gue harus buru-buru.
Buat ngedapetin Ani.
Kok jadi sama Neng Ani, Pur?
Sebenarnya kamu teh ngejar Neng Ani apa Neng Citra?
Bun Bun udah mandiin Nia.
Terus udah bikinin makan siang juga.
Ai ada janjian ketemuan sama orang.
Sama Bun Bun aja ya.
Ojek, Bang.
Kurang manis ya, Be?
Kan airnya baru dimasak, Be.
Makanya jangan langsung diseruput.
Iya, gua tahu.
Tadi gue lupa.
Iya deh, Be.
Mau ke rumah Bu Nurmala.
Mbak Yanti masukin apaan?
Masukin garam setengah sendok teh.
Emang tadi belum dimasukin?
Emak belum masukin.
Pagi-pagi udah males.